Proses evakuasi tanah longsor di Kampung Cimapak, Sukabumi kembali dilakukan pada Selasa pagi.
Dan dua jenazah berhasil dievakuasi dari timbunan tanah longsor.
Total ada 4 jenazah yang ditemukan.
Selasa pagi, tim evakuasi dari tim gabungan BPBD, PMI, TNI, dan Polri Sukabumi.
Melanjutkan proses evakuasi korban tanah longsor di Gunung Surandil Blok Lebak Salak, Lembur Karehong.
RT 5 RW 4 Kampung Cimapak, Desa Sirna Resmi, Kecamatan Cisolok.
Dengan menggunakan alat manual, tim SAR berhasil menemukan dua jenazah yang tertimbun tanah longsor.
Dan sudah diidentifikasi di posko postmortem dan antemortem DVI Polres Sukabumi yang didirikan di Sekolah Dasar Cimapak.
Dari data terkini BPBD,
Jawa Barat tercatat ada 4 jenazah yang berhasil dievakuasi.
Dari 107 orang tersisa 39 korban yang diduga masih tertimbun longsoran.
Sampai hari ini ya, dari 107 perkiraan sebagai warga yang ada di kampung ini.
Belum ditemukan tadi malam dan hari ini sudah ditemukan dua.
Berarti perkiraan sementara masih
39, gitu, perkiraan 39 yang masih menjadi korban dan belum ditemukan.
Total mayat yang sudah kita evakuasi ada 4.
Sementara itu, dari data Senin malam, sebanyak 28 rumah tertimbun tanah longsor di Kampung Cimapak, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Akibat curah hujan yang tinggi dan material tanah longsor yang terus bergerak akibat tergerus oleh air,
Tim gabungan penyelamat terpaksa menghentikan sementara proses evakuasi.
Tidak hanya itu, tim penyelamat kesulitan untuk menggunakan alat berat akibat kontur tanah yang sempit dan terjal.
Sehingga proses penyelamatan untuk sementara masih menggunakan alat manual.
Namun demikian, tim gabungan yang terdiri dari Basarnas, PMI Kabupaten Sukabumi, dan TNI Polri.
Akan kembali melakukan proses evakuasi lanjutan Selasa pagi.
Menurut Bupati Sukabumi, longsor terjadi akibat meluapnya air dari atas tebing perkampungan penduduk.
Dan hingga kini ada 28 rumah.
Karena curah hujan dari pagi, dari mulai Sukabumi sampai Pelabuhan Ratu, terus tidak pernah berhenti.
Ini mungkin yang menyebabkan volume air dari atas yang tergenang di pesawahan di atas perumahan.
Ini mungkin ada beban.
Kemudian juga geseran tanah yang dari musim kemarau ada celah barangkali.
Seperti itu, sehingga terjadilah longsoran dari sawah yang ada di atas, yang di bawahnya ada perkampungan penduduk.
Dan untuk mengetahui bagaimana penanganan evakuasi korban longsor sudah terhubung dengan kami.
Baik Anza, selamat pagi. Setelah malam tadi proses evakuasi sempat dihentikan akibat cuaca.
Bagaimana dengan lanjutan evakuasi hari ini, Anza?
Baik, selamat pagi menjelang siang, Hanum dan
saya hanum dan rizka yang ada di studio
Berada di lokasi titik kejadian tanah longsor yang terjadi kemarin, Senin kemarin.
Dan sejak pagi hari tadi tanah longsor dari Gunung Gurandil.
Blok Lebak Salak, Lembur Karehong, Kampung Cimapak, Desa Resmi, Kecamatan Cisolok, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Hingga saat ini jumlah total dari 41 korban yang tertimbun, 4 jenazah sudah teridentifikasi tim DVI Polres Sukabumi.
Proses identifikasi sudah dilakukan pembukaan posko, postmortem, dan antemortem Biddokkes dari Polda Jabar.
Sementara itu, jenazah yang sudah teridentifikasi oleh tim DVI sudah diserahkan kepada pihak keluarga korban di kampung halaman terdekat lokasi tanah longsor.
Sementara itu siang ini alat berat sudah mulai masuk ke titik lokasi proses terjadinya tanah longsor untuk.
Mengevakuasi tanah longsor yang tingginya mencapai 200 meter dengan lebar 100 meter dan kedalaman lumpur sekitar 4 meter.
Karena proses evakuasi terus dilakukan hingga saat ini para relawan dari berbagai elemen juga terus berdatangan ke tempat lokasi kejadian tanah longsor.
Sementara itu warga pun terus.
Berdatangan mencari keluarganya dan melakukan pencarian orang hilang di tempat posko pengaduan orang hilang yang dibuka di SD Cimapak, Sukabumi, Jawa Barat seperti.
Sementara itu, tim kepolisian pun sudah membuka posko darurat.
Sementara untuk meminimalisir terjadinya ledakan pengunjung yang ingin melihat ke lokasi terjadinya tanah longsor.
Dan hingga kini proses identifikasi dan proses pencarian masih terus dilakukan.
Dan pendataan hingga saat ini masih berjumlah 4 orang yang sudah ditemukan dan diidentifikasi.
Sementara itu, dari 4 yang meninggal itu bernama atas nama Hendra 30 tahun.
Yang kedua Sasa perempuan.
Yang ketiga Sukiat.
Dan 4, Rizka.
Dan kesemuanya itu di tempat lokasi kejadian tanah longsor itu berjumlah 32 KK, kepala keluarga, dan jumlah jiwa.
107. Luka berjumlah 5 orang.
2 luka ringan.
3 dirawat di RSUD Pelabuhan Ratu.
Dan belum diketemukan hingga siang ini berjumlah 39 orang.
Baik, begitu Rizka dan Hanum.
Lalu Anza, apa saja kendala-kendala yang dialami para tim?
Penyelamat di lokasi.
Kendalanya hujan dari sejak pagi tadi terus mengguyur lokasi tanah longsor, di mana terjadi beberapa kali longsor susulan yang menyebabkan proses.
Sekitar masih sampai 2 jam yang lalu ini masih terkendala dengan susahnya akses.
Dan juga areal ini didominasi oleh persawahan.
Jadi alat berat susah untuk masuk, Anza.
Ya, memang di sini lokasi sangat sempit dan dipadati oleh berbagai macam kendaraan untuk masuk ke lokasi.
Dan berbagai macam warga yang ingin melihat ke.
Lokasi membuat alat berat yang tadinya sulit untuk dimasukkan ke dalam titik tanah longsor.
Dan siang ini sudah masuk ke titik lokasi tanah longsor tersebut.
Dan proses evakuasi akan terus dilanjutkan.
Ya, semoga cepat ditemukan ya.
Anza, terima kasih sekali atas laporannya.
Selamat bertugas kembali.
Puluhan rumah di Kampung Cimapak, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat, Senin sore diterjang longsor.
Yang berasal.
Dan pendataan jumlah korban longsor hingga kini masih dilakukan.
Inilah saat-saat terjadinya tanah longsor di Kampung Cimapak, Desa Sirna Resmi, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat, Senin sore.
Hujan deras yang terjadi sejak pagi hari membuat tebing longsor menimbun puluhan rumah warga.
Warga yang panik berhamburan keluar rumah saat longsor terjadi.
Proses evakuasi pertama setelah kejadian tanah longsor dilakukan dengan peralatan seadanya.
untuk mengeluarkan tanah longsor
Jenazah dari reruntuhan rumah yang tertimbun tanah longsor.
Menurut data sementara yang dirilis BNPB hingga Selasa pukul 2.30.
Tercatat 2 orang meninggal, 3 orang luka, dan 41 orang belum ditemukan.
Sementara itu 61 orang berada di pengungsian.
Proses evakuasi para korban masih terkendala hujan deras yang terjadi sejak Senin sore hingga malam.